Apakah ini matamu, Rangga Soka?
Sekarang kau tidak bisa lagi mengelak.
Cepat serahkan bola mata Rangga Soka kepadaku.
Rangga Soka sudah menitipkan matanya kepadaku.
Akan kujaga baik-baik mata ini.
Aku akan mencabut bola matamu. Bola.

Memalukan sekali kalian ini.
Hanya untuk melawan satu perempuan.
Kalian harus berkeroyokan.
Aku sepertinya harus menolong Prahasini.
Tidak, Gusti Ratu.
Biar hamba saja yang menghadapi mereka.

Aku

Aku
Aku
Aku

Aku
Aku
aku patut mengapau buddha
Aku harus.
Menolongnya. Ada Kentring Manik.
Bahaya kalau sampai dia.
Dia bisa tahu.
Amuk Marugo. Ya.
Kamu jangan takut, Prasini.
Aku berjanji, aku akan membantumu.
Raka, Raka Amuk Marugul.
Rai, adikku tercinta, Rai Kentring Manik.
Rai, sekarang kamu diamlah di sini.
Aku bersumpah, aku akan membunuh cecunguk-cecunguk bodoh ini, Rai.
Kamu tenang saja.
Raka, kau sudah sembuh.
Telingamu sudah bisa mendengar kembali.
Sudahlah, kamu tenang saja.
Kenapa dia bisa ada di sini?
Bukannya kita sudah membuat dia pingsan?
Tapi kita tidak boleh membuang-buang waktu.
Cepat kau serahkan.
Bola mata itu.
Kisanak.
Dari mana kau?
tidak tidak tidak
Rangga Soka, bertahanlah.
Sepertinya ada orang kesakitan di dalam gua itu.
Aku harus memeriksanya.
Aku bisa melihat.
Terima kasih ya Allah.
Apakah ini matamu, Rangga Soka?
Sekarang kau tidak bisa lagi mengelak.
Cepat serahkan bola mata Rangga Soka kepadaku.
Rangga Soka sudah menitipkan matanya kepadaku.
Akan kujaga baik-baik mata ini.
Kau berani sekali melawanku.
Aku masih belum bisa menggerakkan tangan kananku.
Tali gaib ini sangat kuat sekali.
Aku tidak bisa melepaskan diri.
Aduh, udah ada unang.
Ieu teh atuh.
Tali teh kuat-kuat teuing.
Tali apa tuh ini teh?
Aku juga tidak tahu, Pak.
Sekarang kita menenangkan diri.
Dan jangan baik bergerak, Paman.
Jika kita baik bergerak.
Dan kita lemah.
Kita tidak bisa melawan mereka semua.
Alam semesta dulu yang tak kasat mata.
Yang ada di sini.
Perempuan yang selama ini.
Mengganggu pikiranku.
Seperti jurus nenek.
Aku sangat yakin.
Itu pasti nenek yang menyamar untuk menolongku.